Tapi sampai kapan dia akan seperti itu?
Perlahan-lahan, kamu coba deketin dia.
Dan dia akan tahu kalau kamu itu adalah ibunya.
Sekarang nggak boleh nangis.
Sekarang supaya perasaan kamu enak.
Aku bikinin susu ya.
Hidupku sekarang ini betul-betul gak ada artinya lagi.
Anakku bahkan menolak aku dekati.
Aku bahkan gak bisa melayani suamiku.
Bisa aku hanya menjadi beban.
Menjadi beban buat semuanya.
Anak ini kayaknya keterbelakangan mental lagi.
Ya.
Kembalilah.
Ya lagian ngapain sih dia pakai ngaku-ngaku saya sebagai ibunya?
Jangan sentuh Lara, Non.
Saya itu kan ibunya.
Buat Nonila sekarang Lara udah gak ada artinya kan?
Jadi buat apa Nonila sekarang nemuin dia lagi, Non?
Gustaf, kamu kan tahu alasan aku kenapa aku ngomong kayak gitu kemarin di rumah sakit.
Aku nih ibu kandungnya dia, sekarang aku mau nyentuh dia, masa nggak boleh sih?
Saya benar-benar nggak ngerti sama Nonila.
Saya benar-benar nggak ngerti, Non. Demi apa sih Non melakukan semua ini, Non?
Demi sebuah harga diri.
Apa sih, Non, pentingnya harga diri dibandingin dengan anak kandung Nonila sendiri?
Hah? Apa pentingnya, Non?
Kamu gak usah sok pinter, Gustaf. Gak usah sok-sok ngajarin saya.
Bagaimanapun juga saya adalah ibu kandung Lara.
Jadi saya berhak untuk ketemu sama dia, untuk menyentuh dia sekarang.
Nonila memang ibu kandungnya Lara.
Tapi saya sekarang mau tanya sama Nonila.
Semenjak Non ninggalin dia waktu bayi, Non. Siapa yang merawat Lara, Non? Siapa?
Nih, Non. Tangan ini, Non.
Saya merawat dia dari bayi, Non.
Memberikannya susu setiap hari, Non.
Saya yang mandiin dia.
Bahkan saya juga yang membersihkan kotorannya, Non.
Saya menggendong dia.
Non.
saya yang menjaga dia non
saya yang menangis
Saat dia butuh hiburan.
saya memang bukan siapa siapanya lara non
Saya memang bukan siapa-siapanya Lara, Non.
Tapi saya yang tidak ada hubungannya darah dengan Lara aja bisa merasakan, Non.
Kalau dia ini butuh kasih sayang, Non.
Tapi kenapa Nonila yang ibu kandungnya sendiri nggak bisa merasakan itu, Non?
Lara memang keterbelakangan mental.
Dia nggak punya temen.
Tapi Lara masih punya hati.
dia bisa merasakan waktu dia disayang
Dia bisa merasakan waktu dia disayang.
Dia juga bisa merasakan waktu dia.
Waktu dia disakitin, Non.
Dia sangat sakit hati sekali dengan perlakuan Nonila kemarin.
Nonila juga harus tahu.
Kenapa dia sekarang tidur, Non?
Karena dia dari kemarin kecapean, Non.
Dia udah capek nangisin Nonila seharian.
Kenapa sih, Non?
Lila nggak pernah ada saat dia butuh, Non.
Nonila juga harus tahu, Non.
Kemarin dia sempat belajar sholat.
Supaya dia pengen ketemu sama Nonlila.
Khawatir.
Walaupun ibu kamu udah gak mau mengakui kamu.
Tapi kan masih ada Om Gustaf.
Pokoknya nggak ada yang boleh nyakitin kamu lagi.
Dan mulai besok,
Om akan cari kerja, Lara.
Om akan cari kerja untuk membiayai kebutuhan hidup kamu.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Akhirnya saya dapat kerjaan juga.
Tapi kan setidaknya bisa memenuhi kebutuhannya Lara.
Kamu tolong antar ini ya.